Jadi lo demen kalau dia kagak kemari?
Gak kenapa-napa, Tati seneng aja.
Makasih ya, Mas.
Oh ya udah, gue langsung ke situ.
Entis ngejek dulu ya.
Nanti Mimi mau main ke rumah Potati.
Nanti kalau kamu punya uang.
Jangan lupa ya beli makanan yang tadi.
Iya, Mas Pur.
Pur.
Kamu tahu nggak?
Makanan yang bisa menambah kesuburan.
Susu, daging, ah pokoknya banyak dah.
Emang kenapa? Emang bener, Jak, itu bisa menambah kesuburan.
Katanya sih iya benar, gue juga udah pernah coba semuanya.
Tapi belum ada hasil. Emang belum dikasih aja kali.
Kamu tahu nggak makanan yang bisa menambah kesuburan?
Tolong dong cari di internet.
Bisa dong cuy. Tapi beli es dawet aku dulu.
Bang, ojek. Ya.
Jak, buat saya aja ya.
Gua kan belum narik, lu gimana sih?
Saya kan punya utang sama kamu, Jak.
Udah. Udah apanya?
Si Yanti hari ini kagak datang buat bikin kue.
Bukan itu, Mak. Tapi Tati senang aja hari ini Mbak Yanti libur.
Jadi lo demen kalau dia kagak kemari?
Gak kenapa-napa, Tati seneng aja.
Makasih ya, Mas.
Ya elah, gue paling males pagi-pagi ngeliat muka lu lecek.
Gue kangen Citra, Jack.
Kalau di sini dengerin curhat lo, pala gue butek.
Ada tukang ojek cupu mau curhat ke sesama tukang ojek cupu malah dicuekin.
Cekat, cekat, cekat, cekakak.
Cuma dikit kok.
Abis ini mak mau ke pengajian.
Mikirin apa?
Emak udah nerima permintaannya Om Herman kemarin.
Sekarang Om Herman lagi berunding sama anak anaknya.
Emak nerima lamarannya Om Herman.
Mak, nanti nikahannya di gedong apa di rumah?
Ya kagak tahu.
Kalau di rumah nanti panggil organ tunggal ya, Mak.
Biar bisa dangdutan.
Kamu lagi galau ya, cuy?
Curhat aja cuy sama aku.
Kalau nggak mau curhat, gimana beli es dawet aku aja, cuy.
Utang lu jangan lupa.
Lu cicil, kalau lupa lagi.
Kopi satu, Lim.
Katanya si Herman kemarin datang lagi.
Ngapain mertua lo?
Kagak sabaran amat ya.
yang muda muda kagak gitu gitu amat gua lihat
apa yang udah ada
apa yang ada cuy
siapa itu siapa
Kakinya masih sakit, Pak.
Kalau bapak indak mau dengerin omongan ibu.

Sudah bilang sama bapak, indah usah main futsal.
Tapi Bapak tetap maksa.
Lihat tuh hasilnya.
Bapak SMS siapa?
Bapak mau kasih kabar.
Hari ini Bapak nggak bisa ngajar.
Biar mereka bisa nyariin dosen pengganti, Bu.
Nih, Ibu beliin lontong sayur gulai pakis kesukaan Bapak.
Suapin ya, Bu.
Bapak itu yang sakit tangannya atau kakinya?
Makan kan pakai tangan, bukan pakai kaki.